Pakde, nggak usah Pakde, ini udah ada kopi kok.
Pakde, nggak dalam, Pakde?
Kayaknya kita banyak waktu di rumah.
Ya Allah, mau ngapain?
Kan tadi uangnya tutup.
Ya, barangkali buka.
Ustadz Musa kalau kita itu nonton ceramah.
Aku males dituduh pembohong mulu.
Padahal kan enggak.
Ya udah yuk, betul tuh.
Adik-adik ini yang nolongin ibu kemarin kan?
Kalian habis belanja?
Kalian ini benar-benar anak yang rajin dan baik.
Oh iya, jangan lupa lo nanti malam datang ke rumah ibu.
Iya pasti, Bu.
Ibu berharap banget.
Ya, soalnya ibu pengen balas jasa kalian yang kemarin.
Ya udah ibu permisi dulu ya.
Manusia lupa dan tidak disengaja, betul tidak?
Aduh Kak, perutku lapar. Kan ini kan.
Enggak, Bu. Ya aku juga lapar, keles. Oh iya, Ustadz Ridwan kan kasih kita dua.
Lagi. Sudah, kita ke sana lari ya. Satu, dua, belumnya berdua. Kalau 1 menit lagi dia tidak datang, tutup aja.
warungnya lagi keluar kota deh warungnya tutup

Minuman spesial. Makasih, Pak. Makasih, Pak De. Eh, itu kan kotor. Gimana ntar buat sholat? Ya, nanti buat sholat kita ganti, Pak.
Minum yang manis-manis, tubuh kita bakal segar. Betul tidak?
allah saja mengampuni dosa karena manusia lupa dan tidak disengaja
Busway. Mari Pak Ustadz, saya bikinin minuman spesial.
Buat Pak Ustadz.
Haluk? Bi khair walhamdulillah.
kan ini kan udah jam makan siang
Kalian berdua ini dari tadi Ustadz.
Kerjaannya. Sekarang kalian jawab pertanyaan Ustaz.
oh iya ustadz di dunia beri kasih kita dua puluh menit doang
Arab. Tapi lain kali kalian jangan.
Ngobrol pada saat jam pelajaran ya.
Kalian mengerti? Iya, Pak Ustadz. Bagus. Pak Ustadz. Iya, Sobri. Kayak gitu mah gampang. Kecil, kecil. Saya juga bisa. Baik. Sobri. Mahazi. Hadihi majalatun. Mahazi.
Hazihi. Haza. Haza. Haza. Haza maitabun. Oke, stop. Ya. Mahazihi maktabun, Sobri. Apa? Maktabun. Itu maksud saya.
Makanya kalian semua perhatikan ya pada saat.
Ustadz sedang menjelaskan ya. Sekarang kalian buka buku halaman.
36. Assalamualaikum, Pak De. Waalaikumsalam. Pak De. Ada apa? Tadi Pak De dipanggil sama Umi Hajar. Oh, ya udah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Haikal, kamu ngapain di sini? Oh, pasti kamu mau minta makan.
Sama Pak De ya? Nggak bisa. Sebab apa? Sebab semua makanan yang ada di sini sudah dijatah. Enggak.
Pak Ustadz, saya ke sini disuruh Umi Hajar, suruh panggil Pak D. Gitu. Pak De, tolong bikinin saya kopi dan juga.
Ustadz Ridwan ya. Iya, Pak De. Kopi apa ya? Kau pikir-pikir saja sendiri. Oh, itu mah BAC. Artinya?
Bikin aja cendili. Pak Denny. Pak De.
Nggak usah, Pak De.
oh makasih ya
Kopi kok. Ya.
Makasih ya.
Aduh.
Pakde, nggak dalam, Pakde?
Aduh, ini kok bisa pahit gitu sih, Pak De?
Kopi itu dikasih gula dong pahit ya.
Jangan-jangan Ustadz mau ngerjain saya nih.
Enggak, Ustadz, itu beneran pahit, Ustadz.
Ya, nggak kena lagi, Pak De.
Kena lagi.
Ada orang
Panas. Panas.
Tiupin, tiupin, tiupin, tiupin, tiupin, tiupin. Parah juga Ustaz ya. Balik lagi Pak De. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, panas.
Ini muka siapa? Ini muka siapa?
Itu muka saya kan?
Sibuk di dapur kali ya, Mi?
Umi, Ustazah, manggil saya ada apa ya?
Umi itu mau ke ATM.
Pak De bisa antarkan?
Loh, kan biasanya sama Pak Kiai.
Abah lagi nggak bisa, Pak De.
Karena lagi ke perkebunan Kunanta.
Oh, ya udah sekarang.
Iya, Pak De. Gimana? Pak De bisa kan?
Bisa, tapi bisa minta izin sebentar nggak?
Kenapa, Pak De?
Saya belum mandi.
gak usah mandi pak deh
pak deh udah cakep